Artinya dalam waktu 10 tahun ke depan juga belum ada kepastian bahwa kita akan menghentikan pengompaan air tanah secara signifikan. Ya.